Dia menggunakan jurus yang lain.
Oh, Siliwangi mengeluarkan jurus Praga Sukma.

Rangga Buana, Nyai. Ya. Ayo. Ayo, Syekh. Kita hadang mereka. Baik. Alhamdulillah. Akhirnya kita bisa berkumpul seperti ini. Iya, Raka. Aku pun tidak menyangka kita bisa berkumpul kembali seperti ini.
Inilah saat-saat yang aku rindukan.
Bisa bersama Yunda dan juga bersama Raka.
Semoga saja kita bisa berkumpul kembali.
Dengan Ayahanda Prabu dan juga Ibunda.
Amin ya rabbal alamin.
Aku peringatkan, jangan ganggu mereka.
Biarkan mereka bertarung.
Kita bakal tahu.
Siapa yang jadi pemenang.
Atau kau tidak akan pernah tahu siapa yang akan menjadi pemenangnya.
Karena kau akan mati di tangan.
sampai jumpa di video selanjutnya